Yang berpakai seragam yang bertulisan XTC itu.
Terus langsung dilempari batu.
Di situ dilempari batu, terus dikejar-kejar tuh.
Berhubung saya juga takut di situ, akhirnya saya udah langsung pulang aja.
Posisinya waktu itu Mang Aep di rumah atau di apa?
Berapa orang yang terlibat apa waktu melemparnya, terus korban ini berapa?
Kalau bicara kita melempar, saya kurang tahu ya.
Ya ada sekitaran 8 orangan lah di situ, banyak.
Cuman yang memepet itu ada 4.
Motor. Iya. Bang, berarti kan sempat juga beredar tuh katanya korban.
Hubungan, maksudnya hubungan abang dengan para pelaku atau yang terlibat dengan kasus Vina ini sebatas apa sih, Bang?
Saya tahu aja itu anak-anak sering nongkrong di sana di depan bengkel saya.
Pas kejadian itu anak-anak lagi pada kumpul di situ.
Udah begitu saya tahu begitu, berhubung saya juga takut.
Tapi Tahu bang ada dua korban yang meninggal pada saat kejadian di Cirebon ini? Pulang ke bengkel. Belum.
Posisi si korban ini sama temennya juga atau dia sama satu motornya?
Tapi sama siapa korban ini nggak pernah ngelihat dia nongkrong juga di sini.
Pernah hadir di sidang-sidang gitu? Sidang.
Belum. Belum pernah dipanggil sidang.
Sendiri di Cirebon kerja atau gimana sih?
Sekitaran 5 tahun saya di situ.
Tapi yang pas kejadian itu baru berapa tahun kerja di situ? Dari 2011,
Kebetulan pas kejadian itu kan
Pas kejadian itu 2016 itu nggak lama pas kejadian itu saya melapor gitu.
Saya berhubung saya juga takut gitu kan.
Sama pihak keluarga pelakunya gitu kan.
Masuk katanya kan ada yang saka tuh ya.
Nah, kalau Saka itu saya nggak tahu ya.
Masalahnya pas waktu penangkapan itu Saka itu nggak ada.
Terus juga pas waktu kejadian juga itu saya kurang begitu jelas tuh Saka itu.
Oh, berarti pas penangkapan itu abang tahu gitu?
Pas kejadian penangkapannya itu abang tahu ada yang ditangkap gitu di Cirebon itu?
Ditangkapnya di mana? Di dekat bengkel atau? Iya, di depan bengkel saya.
Ya, di tempat tongkrongan itu, di tongkrongan itu.
Berarti ditangkapnya di depan bengkel Bang Aib gitu?
Terakhir nih, waktu kejadian persis nggak melihat kondisi korban ini seperti apa sih?
Saya nggak ngelihat kejadian. Nggak ngeliat, cuman pas tahu.
Ya, korban seperti apa saya nggak pernah melihat.
Ya, atau ada korban itu setelah berapa hari kejadian?
Jadi pas malam itu malam lihat, besoknya terjadi kasusnya gitu. Iya. Iya.
Kebetulan kan waktu itu ada Bapak almarhum Eki menanyakan pada saya.
Apakah kamu tahu semalam ada kejadian ribut-ribut di sini?
Saya cerita sama bapak almarhum itu.
Kebetulan biasa nongkrong di depan kata.
Udah begitu dia langsung kasih nomor HP saya.
Sore jam sekitaran jam 5.
Nggak lama ditangkap gitu ya? Habis itu.
Mereka ini anggota geng motor benar, Bang?
Kalau masalah bicara anggota geng motor.
Ya, cuma mereka sering kumpul aja di situ.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.